Keprihatinan akan media sosial yang digunakan sebagai alat penyebar berita palsu, konten negatif, dan adu domba.
Membuat sejumlah pegiat media sosial, komunitas serta lembaga negara bergerak untuk menyebarkan pesan pada masyarakat agar bijak bersosial media.
Para penggiat sosial media meluncurkan gerakan bijak bersosmed.
Gerakan ini bertujuan untuk mendorong pengguna sosial media di Indonesia agar menggunakan sosial media yang sehat, cerdas, aman, dan bijak.
Masyarakat dapat mengakses video-video informatif serta e-book sebagai panduan dalam bersosial media yang baik dengan mengunjungi laman bijakbersosialmedia.id.
Waktunya pas, apalagi tahun depan kita akan memasuki tahun politik lagi, tahun depan lagi kita akan memasuki pilpres lagi.
Jadi memang rasanya perlu dibangkitkan.
Kesadaran teman-teman pengguna media sosial Indonesia ini untuk bisa lebih bijak.
Kita nggak bilang bijak tuh harus kayak gimana, tapi yang penting adalah bahwa kita semua sadar.
Dan bisa harus lebih kritis lagi menggunakan alat yang kita gunakan sehari-hari ini.
Harusnya alat ini tuh jadi berkah, jangan sampai jadi musibah.
Pada Januari hingga Juli 2017, Kemenkominfo telah menerima sebanyak 32.000.
465 aduan konten negatif.
Konten negatif SARA dan ujaran kebencian menempati posisi pertama dengan jumlah 10.592 aduan.
Disusul aduan pornografi sebanyak 9.127 aduan dan hoaks 6.632 aduan.
Nah, itu aturannya nanti di dalam situ kita atur juga bahwa mereka wajib untuk aktif untuk membersihkan.
Nah, selama ini kerjasamanya kita melaporkan atau mereka menyiapkan yang namanya fitur.
Nah, mereka ada timnya untuk men-take down kalau itu berita-berita hoax.
Ada tips agar para pengguna media sosial bijak dalam berekspresi, yaitu saring sebelum sharing.
Sebelum menyebarkan atau memposting suatu hal dalam media sosial,
Berpikir sejenak apakah informasi yang didapat berasal dari sumber yang terpercaya.
Memiliki fakta yang benar serta tidak mengandung unsur kebencian.
Terkait SARA maupun konten buruk lainnya.
Dari komunitas kami sendiri lebih mengarahkan ke grup internal sendiri di grup supaya kita lebih bisa bijak bersosmed.
Kita harus lebih bisa memberikan informasi-informasi yang memang valid gitu.
Setidaknya kalau kita saling mengingatkan satu sama lain.
Karena kita ibu-ibu semua nih komunitasnya rata-rata perempuan.
Jadi insya Allah mungkin dengan begitu pergerakannya akan mulai merata, dimulai dari para ibu dulu, kemudian anak, keluarga.
Kemudian keluar, insya Allah.
Menurut saya sih kalau ada berita-berita hoax.
Harus dipastikan benar atau enggaknya. Kalau misalkan hoax itu jangan langsung dipercaya.
Kalau misalkan hoax harus diteliti lebih dulu, itu awalnya dari mana.
Terus kenapa gitu, pokoknya harus diteliti sebelum disebarkan lebih lanjut.
Banyaknya sumber informasi membuat pengguna media sosial harus selektif.
Dalam memilih sumber dan jenis informasi yang akan dikonsumsi.
Penggunaan media sosial dengan bijak bisa memberikan dampak positif untuk diri sendiri dan lingkungan sekitar.
Kartika Karman, Jakarta.